Presiden Joko Widodo menegur dua kementerian sekaligus yang dinilai menghambat investasi.
Presiden meminta agar para menteri menyiapkan dengan matang peraturan yang dikeluarkan masing-masing kementerian.
Pernyataan Presiden Jokowi itu disampaikan saat memimpin sidang Kabinet Paripurna.
Yang membahas RAPBN 2018 di Istana Negara Senin pagi. Bismillahirrahmanirrahim.
Dalam sidang tersebut, Kepala Negara mengingatkan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan karena menerbitkan peraturan yang tidak sesuai dengan instruksinya. Om Swastiastu. Salam bahagia.
Kita dengar bersama. Ada permen-permen baik di kehutanan dan lingkungan hidup, di SDM misalnya yang saya lihat dalam 1-2 bulan ini direspon tidak baik oleh investor karena dianggap itu menghambat investasi. Ini tolong diberikan catatan.